Tak ada satupun objek wisata di DIY yang ditutup.
Selama Anda liputan di sana, Alfian, kan bahkan dari beberapa catatan BNPB pun hampir sebagian besar korban ini adalah anak-anak.
Bisa jadi juga karena formatnya festival itu kan terjadi in and out gitu.
Tapi gara gara aku dari DBL terus prapon.
Nah, gitu, ambil filmnya, tinggal cetak. Kayak gitu.